Video amatir ini direkam oleh Jamali, kepala sekolah dasar di Sampang, Jawa Timur.
Terhadap salah satu siswanya yang mengaku menjadi korban penculikan.
Dalam video itu, sang murid dengan gamblang menceritakan tentang penculikan terhadap dirinya dan tiga temannya.
Video ini kemudian beredar viral setelah Jamali menyebarkan video ke sesama teman guru agar waspada penculikan. Masalahnya modus penculikan anak.
Empat orang siswi sekolah dasar ini akhirnya dibawa ke Mapolsek Camplong.
Untuk dimintai keterangan perihal kebenaran kejadian penculikan tersebut.
Namun setelah diperiksa, cerita penculikan itu ternyata hanya karangan para bocah.
Untuk menghindari hukuman ustadz karena terlambat masuk madrasah.
Adalah hoak atau tidak benar, dan itu rekayasa anak-anak itu sendiri. Karena apa? Takut dia terlambat mau masuk sekolah madrasah, takut dimarahin, maka dia mengarang cerita dan didengar oleh kepala sekolah, makanya kepala sekolah direkam terus di.
Atas kejadian ini, sang kepala sekolah Jamali meminta maaf atas kecerobohannya.
Telanjur menyebar video tanpa mengonfirmasi kebenarannya pada orang tua siswa tersebut.
Itu saya minta maaf untuk semua.
Dan juga kepada masyarakat saya minta anak itu harus lebih diperhatikan.
Itu baik pulangnya ataupun berangkatnya.
Pihak kepolisian berharap masyarakat dapat lebih bijak dalam menyikapi informasi yang beredar.
Agar terlebih dahulu melakukan cek dan cross check.
Bukan hanya di Sampang, warga Desa Patung, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur,
Juga tengah diresahkan dengan isu penculikan anak yang beredar di grup WhatsApp.
Pesan berupa suara, foto,
Video penculikan dan foto-foto yang disebut pelaku penculikan ini beredar sejak 2 hari terakhir.
Beredarnya pesan berantai ini membuat para orang tua resah sehingga mereka langsung menjemput anak-anaknya di sekolah lebih awal.
Menindaklanjuti beredarnya isu tersebut, jajaran Polsek Pungging bersama Forkopim Kecamatan Pungging
Selasa siang mendatangi lokasi desa dan sekolah.
Dari hasil pemeriksaan dipastikan kabar penculikan yang beredar itu adalah hoax alias berita bohong.
Kanit, juga Pak Camat.
Ke Desa Patung, bertemu dengan Kepala Desa Pak Polo, juga Kepala Sekolah TK yang ada di lokasi.
Dan kita pastikan memang di lokasi aman dan tidak ada yang dikaitkan dengan berita penculikan.
Meski demikian, para orang tua tetap diimbau untuk mengawasi anak-anaknya di sekolah.
Dan menjemput sendiri ketika pulang sekolah untuk mengantisipasi tindak penculikan.
Liputan CNN Indonesia.